Pergerakan tanah di lokasi longsor di Desa Clapar, Banjarnegara, Jawa Tengah semakin meluas.
Warga yang ketakutan pun mulai mengevakuasi harta bendanya untuk mengungsi ke tempat saudaranya di desa sebelah.
Ya, sementara itu akibat jalan terputus, warga terpaksa melewati jalan setapak di atas puncak bukit untuk menuju rumahnya.
Hingga Minggu siang, pergerakan tanah di lokasi longsor Desa Clapar, Kecamatan Madukara, Banjarnegara, Jawa Tengah semakin meluas.
Bahkan lokasi tanah bergerak ini sudah mencapai ke daerah yang semula dinilai aman.
Aparat terpaksa harus memasang garis pembatas polisi di lokasi terancam longsor ini.
Meluasnya tanah bergerak membuat warga di sekitar lokasi semakin ketakutan.
Mereka pun beramai-ramai mengungsi ke tempat saudaranya di desa sebelah.
Bahkan warga juga mengangkuti harta bendanya dengan menggunakan kendaraan bak terbuka.
Udah terkena belum?
Belum, tapi ini kan
Ini semua barang dibawain?
Sementara itu, akibat terputusnya jalan utama, akses warga yang menuju kota kecamatan terganggu.
Warga terpaksa harus melalui jalan setapak yang melintas di atas puncak bukit.
Jalan setapak ini sengaja dibuat oleh aparat TNI dan relawan.
Namun kondisi jalan yang naik tajam ke atas bukit membuat warga merasa kelelahan.
Ribaya itu desa sebelah Celapar.
Ya, sebelah atasnya.
Oh, sebelah atasnya. Harusnya lewat bawah.
Ini karena putus.
Ini jalur alternatif ini, Pak.
Naik ke ini, ke puncak ini ya, ke gunung.
Nanti situ muter.
Hingga kini jumlah rumah ambruk akibat bencana tanah bergerak mencapai 15 rumah.
Sedangkan jumlah pengungsi kini mencapai
Jiwa yang tersebar di beberapa titik pengungsian.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.